Oke, aku pulang. Tapi kamu juga ya.
Setelah dokter ngabarin aku kalau bayi kita boleh dibawa pulang.
Aku pasti bakal kasih tahu.
Mah, pas banget mama datang.
Aku baru aja mau telepon mama.
Mau ngasih tahu kalau Riri udah bisa pulang hari ini.
Kamu sama Riri.
Mumpung gak ada orang.
Gue harus temui suster itu sekarang.
Iya Pak, ada yang bisa saya bantu?
Lucu banget anaknya.
Ini kalau boleh tahu anaknya siapa ya?
Oh, orang tua bayi ini namanya Ibu Riri.
Suster nggak salah.
Enggak, Pak, memang benar.
Orang tua bayi ini namanya Ibu Riri.
Selama ini dia.
Bapak kenapa, Pak?
Saya bisa sendiri.
Mau saya bantu ke ruang UGD, Pak?
Saya bisa sendiri.
Gue gak boleh.
Gue gak boleh nyerah.
Gue.
Gak boleh mati.
Gue harus bertahan.
Untuk mengungkap semua ini.
Aku nggak boleh kambuh.
Gue gak boleh lemah.
Gue harus kuat.
Gue harus bisa mengungkap semua ini.
Jadi selama ini Riri ngebohongin gua.
Dia menghilang dari gua untuk menyembunyikan kehamilannya.
Ini aku dapat surat dari kampus.
Aku dapat tugas praktek di Kalimantan selama beberapa bulan.

Harusnya waktu itu gue curiga.
Kenapa tiba-tiba Riri menolak gue ikut ke Kalimantan?
Andi, perusahaan kita menang tender.
Dan proyek ini, Papa minta kamu yang menanganinya.
Dan Papa Arya juga.
Aku.
Dia itu sengaja ngasih gue project baru.
Dengan alasan supaya gue gak ikut Riri ke Kalimantan.
Ternyata Papa Arya terlibat juga soal ini.
Dan itu kenapa gue gak boleh ke Kalimantan sama Riri.
Karena dia gak di Kalimantan.
Dia di Jakarta.
Andi, Andi, ya Allah.
Ibu Iren.
Terima kasih ya udah datang ke acara ulang tahun saya.
Mama ulang tahun.
Makanya mama bikin pengajian untuk ibu-ibu.
Iya, gak apa-apa.
Dia nggak ulang tahun pada saat itu.
Acara itu bukan.
Bukan acara ulang tahun mama.
Tapi itu adalah 7 bulan kehamilannya Riri.
Dan suara orang.
Yang berteriak di kamar.
Itu suara Riri.
Itu suara Riri.
Menghamili Riri. Gue harus tanya.
bisa tdk berjalan
Siapa? Siapa yang bisa gue
Percaya.
Dia pasti tahu dari awal.
Mereka pasti sakit hati tahu soal ini.
Mama pasti nangis kalau tahu soal ini.
Mereka akan sedih tahu kebohongan ini.
Gue udah sering membuat mereka sedih.
Dan gue gak mungkin memberitahu mereka soal ini.
Biar semua ini gue pendem sendiri.
Biar gue yang menelan pahitnya kebohongan ini.
Gue akan pura-pura gak tahu soal ini.
Di depan Papa Arya.
Mama Sinta dan juga Riri.
Gue akan selidiki semua ini sendiri.
Gue harus kuat.
Gue gak boleh sakit.
Mereka semua harus menganggap kalau semuanya biasa-biasa saja.
Mereka nggak boleh tahu kalau gue tahu semua ini.
Hari ini udah bisa pulang.
Kasih ya, Dok.
Hey.
Udah boleh pulang.
Kamu pasti bosen banget di sini kan?
Ya udah kalau gitu kamu ngurusin administrasinya ya, Ndi.
Mama yang beres-beres di sini.
Boleh nggak kita tunda pulangnya?
Aku masih pengen di sini beberapa hari.
Aku
aku masih pengen di sini beberapa hari
aku masih pengen di sini beberapa hari
Haris semalam telepon aku.
Katanya bayiku butuh dirawat intensif karena kebanyakan bilirubin.
Dan katanya 5 hari lagi baru bisa dibawa pulang, Mam.
Tapi kan kalau kamu nggak pulang sekarang nanti Andi curiga.
Tadi kan dia dengar dokternya bilang kalau kamu bisa pulang hari ini.
Lebih baik kamu pulang aja.
Kamu dari semalam nggak pulang?
Nanti lama-lama Adi curiga loh.
Oke, aku pulang. Tapi kamu juga ya.
Setelah dokter ngabarin aku kalau bayi kita boleh dibawa pulang.
Aku pasti bakal kasih tahu.
Mah, pas banget Mama datang.
Aku baru aja mau telepon mama, mau ngasih tahu kalau Riri udah bisa pulang hari ini.
Kamu sama Riri.